Suka cemberut tuh bikin jiwa tuh keganggu. Kayak gua nih. Mercy? Apa? Ya, aku mah sakit jiwa. Ya, enak aja. Mercy, kamu masuk. Dan kamu anak bang. Jangan sekali-sekali bergaul dengan anak saya lagi. Tapi mah, Kamu masuk. Mercy. Mercy, Mercy. Kamu ngapain sih nulis surat buat dia? Kamu mau dia celaka? Apaan sih kamu? Mer, lu jangan
Pura-pura bego ya? Lu jujur deh sama gue. Surat apaan sih? Surat yang waktu itu lu tulis buat Lia. Apaan? Lu nggak tulis surat buat Lia?
Ada yang sengaja celakain Lia nih. Lia akan selamat. Tapi kamu harus tetap dalam.
Lia. Ngerti banget sih tuh orang. Ayo. Ih, Aksan, lu mau bikin gue jantungan apa?
Bisa nggak sih munculnya normal dikit?
Kaget tau gue.
Eh, inget ya.
Eh, Mer, kenapa sih?
Kok setiap gue ketemu lu.
Lu manyun mulu dah.
Nggak capek apa tuh bibir?
Mending kita jalan-jalan yuk.
Kan enak tuh keliling-keliling naik bajai.
Iya, udah tenang, Abang Aksan bayarin.
Selamat pagi, Ranti.
Aku punya kabar baik buat kamu.
Karena aku sudah dapat titik terang tentang siapa orang yang telah menjebak kamu.
Dan sebentar lagi kamu bisa bebas.
Hentikan usaha pembebasan saya. Saya nggak mau keluar dari sini.
Punya bukti-bukti yang bisa meringankan kamu.
Dan sebentar lagi kamu bisa keluar.
Iya, pokoknya saya nggak mau keluar dari sini.
Stop usaha penyelidikannya. Saya nggak mau keluar dari sini. Saya pengen tetap terus di sini.
Maksud ibu tuh apa? Kenapa ibu masih tetap mau di penjara, Bu?
Ibu tuh harus keluar dari sini.
Pak, Pak, tolong jangan dengerin ibu saya, Pak.
Bapak harus tetap bebasin ibu saya, ya.
Saya pengen tetap terus di sini.
Jangan bebasin saya.
Lia, kamu dengar ibu ya.
Ibu nggak mau keluar dari sini.
Ibu lebih baik di sini, tahu nggak?
Ibu kenapa nggak mau keluar, Bu?
Ibu nggak mau sama Lia lagi. Ibu nggak sayang sama Lia lagi.
Maafin Ibu, Lia.
Tapi ini udah keputusan ibu ya.
Apa pun keputusan yang ibu ambil, kamu harus ingat.
Ibu selalu sayang sama kamu.
Jangan bebasin saya. Biarin saya tetap di sini.
Bu.
saya keledi refreshingal

Kok bukan nama gue sih?
Sini, ini bukan urusan lo, ngerti nggak? Ngapain lu pakai gelang ini katanya?
Tadi Aksan nemu di kotak gitu deh. Itu punya siapa, Kong?
Jangan pakai nanya, bukan urusan lo.
Lu urusin aja dagangan lu buat besok. Sana. Pergi.
Bukan urusan lo.
Kok Engkong marah gitu sih?
Jangan-jangan ada hubungannya lagi sama cucu keluarga Raharjo yang hilang itu.
Dia bengong bukan sana pergi.
Daripada gue dicurigain sama si Aksan, ah, mendingan gue jual aja nih.
Perasaan gue gak enak nih, gimana ya?
Mendingan gue jokun, gue belanja.
Nggak jadi dah, saya nanya suami dulu ya.
Mau cari apa, Pak ya?
Mau beli apa mau jual, Pak?
Gue mau jual ini nih.
Kira-kira lu berani berapa nih?
Ini sih murah, Pak.
Deh, Pak.
Oh, yang bener dong.
Ya, ini kan udah ada ukirannya, Pak.
Tambahin dikit, tambahin.
Tolong bebasin Ibu Lia.
Jangan dengerin omongannya Ibu Lia, Om.
Om harus bebasin ibu, dia tuh orang baik.
Dia nggak pantas di penjara, Om.
Kamu tenang dulu kalau mau ngomong.
Jangan ngerengek-ngerengek di sini.
Saya pasti akan bantu untuk bebasin ibu kamu.
Jadi kamu jangan ajarin saya.
Saya nggak sengaja.
Kok kayaknya nama itu yang disebut-sebut di depan Gilang ya?
Ada perlu apa lagi?
Kalau nggak ada, kamu boleh pergi.
Saya permisi, Om.
Aku benar-benar nggak ngerti.
Om Fauzan kayaknya nggak suka banget sama aku.
pesan muka article yang prioritasnya cosastro
wah viela lu mu
Lo tau gue kan, gue nggak bisa ngelepasin hal kayak gini gitu aja.
Bukan gue banget gitu.
Yaudah, sekarang mau lu apa? Cepetan bilang.
Gampang kok. Gue bakal nutup ini semua asal lo nurut sama permintaan gue.
Di sana itu kan banyak orang.
Nanti saya akan kasih duit mereka untuk supaya bisa ribut dengan kalian.
Jadi nggak ketara.
Oke juga itu, Bos.
Sekarang kalian di sini, saya ke mereka.
Tuh, lo tau kan, orang yang suka cemberut tuh bikin jiwa tuh keganggu.
Kayak gua nih. Mercy?
Mercy, kamu masuk.
Jangan sekali-sekali bergaul dengan anak saya lagi.
Mama apa-apaan sih?
Aksan itu temen aku, Ma.
Teman kamu bilang?
Mercy, Mama heran.
Apa sih yang bikin kamu bisa bergaul dengan orang-orang yang tidak sederajat dengan kita?
Pertama si Lia.
Mama tuh apaan sih?
Mercy tuh udah gede.
Jadi Mercy berhak milih-milih teman.
Dan satu lagi, Ma.
Aksan tuh nggak bau.
Mama tuh jahat tau gak?
Nah, itu dia orangnya.
Tawuran lagi.
Minta tolong.
Hei.
dia gue bawa pelan pelan sekarang ya
Lia, gue bawa pulang.